Dari 224 anggota jemaah umrah asal Indonesia, tiga di antaranya positif COVID-19.
Hal ini dikonfirmasi oleh Konsul Haji Konsulat Jenderal Republik Indonesia di Jeddah, Arab Saudi, Endang Jumali.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Endang menyatakan tiga anggota jemaah tersebut kini sedang menjalani isolasi di tempat terpisah dengan jemaah lain.
Langkah tersebut dilakukan sesuai dengan protokol kesehatan yang ditetapkan Kementerian Kesehatan Kerajaan Saudi.
Menurut Endang, otoritas Saudi akan mengadakan tes swab kembali bagi tiga anggota jemaah umrah tersebut.
Jika hasilnya negatif, jemaah dapat melanjutkan ibadah umrah.
Endang mengakui ada kemungkinan muncul gejala pada saat tiba di Saudi.
Meski ketika berangkat, jemaah tersebut dinyatakan negatif lewat tes swab.